Oke, masih dalam suasana Lebaran, tema rekonsiliasi dan kedewasaan berpolitik.
Rasanya jadi tema yang cukup dominan dalam beberapa waktu terakhir.
Tentu saja dominan karena ada harapan besar.
Agar bangsa ini terutama elit dan masyarakatnya bisa rukun kembali.
Setelah melalui pertarungan politik yang panjang dan melelahkan.
Selain harapan, tentu saja ada gestur yang mulai ditunjukkan beberapa elit politik.
Untuk menuju tahap yang kita sering sebut sebagai rekonsiliasi politik.
Nah, saya akan mengajak Anda untuk menatap masa depan.
Dengan merefleksikan sejarah politik kita di masa lalu.
Sehingga kita bisa punya gambaran yang cukup lengkap dalam melihat fenomena politik sekarang.
Karena seperti dikatakan budayawan Muhammad Sobari.
Pada dasarnya sebenarnya politisi dan masyarakat Indonesia itu punya.
Ini bahasa kedokteran politiknya kalau budayawan suka ngomong kayak begini.
Itu patologi politik yang relatif sama dari masa ke masa.
Sudah panjang sekali pengantar saya sebelum Anda pindah channel.
Karena terlalu banyak saya bicara.
Saya akan mengajak dua orang narasumber saya untuk berdiskusi malam hari ini.
Kita akan mengajak Anda jalan-jalan ke belakang bersama sejarawan JJ Rizal.
Bang Rizal, thank you sudah datang. Selamat Lebaran.
Kemudian kakak saya ada Bang Ican Lulemba, analis politik.
untuk menghayal masa depan
Untuk menghayal masa depan dan merefleksikan masa kini.
Jadi Anda untuk membuat JJ Rizal.
Jangan terlalu lama di belakang.
Bang Ican, thank you. Selamat Lebaran lagi.
Saya mau ke Bang Rizal dulu.
Sebelum saya nanya Anda, saya nyontek dulu ya pertanyaan saya ini.
Kalau kita bicara memandang refleksi rekonsiliasi kini dan masa depan gitu.
Seberapa penting sih konteks politik kekinian?
Terutama kalau kita bicara mengenai rekonsiliasi politik.
Kedewasaan berpolitik, pertarungan politik.
Dalam konteks kekinian.
Tapi kita bisa merefleksi.
Dengan sesuatu yang ada di belakang.
Seberapa tepat saya memakai tema ini sebenarnya untuk bisa melihat memotret fenomena politik sekarang?
Ya, sebenarnya tema ini tema yang penting belakangan ini karena.
Tema ini mengingatkan kita lagi bukan.
Hanya pada ide Gus Dur yang membuat kata rekonsiliasi itu terkenal pada tahun 19.
Ketika dia baru naik dan ada semangat reformasi.
Tapi itu terkait dengan peristiwa pelanggaran HAM berat.
Yang menjadi beban sejarah kita tentang peristiwa 65.
Bahkan dia meminta maaf ya.
Dan mengajak untuk membuka kebenaran sejarah.
Kemudian mengakuinya dan membuat sebuah rekonsiliasi.
Tapi tema ini menurut saya menjadi menarik karena menyadarkan kita bahwa hidup memang dijalani ke depan tapi dipahami ke belakang.
Nah, itu dia, penting juga.
Kita perlu inspirasi.
Kaca spion itu penting untuk supaya kita nggak nabrak dan nyenggol kendaraan lain gitu kan.
Jadi ini memang penting sekali kalau kita melihat refleksi.
Iya, apalagi kan harinya hari Lebaran ya.
Kalau kita kenang ketika kita pertama kali merdeka terus ibu kota pindah.
Dan kita kemudian sampai hari ini mengenal kata halal bihalal.
Satu kata yang sebenarnya tidak pernah dikenal dalam kamus bahasa Arab.
Dan itu diciptakan oleh para pendiri bangsa kita yang waktu itu khawatir, resah karena faksionalisme.
Perpecahan setelah kemerdekaan yang begitu hebat.
Dan akhirnya Bung Karno membuat atas usul Agus Salim dan Baswedan kalau tidak salah, acara halal bihalal itu.
Itulah kata itu ditemukan.
Dijadikan sebuah istilah kenegaraan begitu.
Dan sangat Indonesia itu.
Bukan open house ya.
Dan itu sangat Indonesia sebenarnya.
Sangat Indonesia.
Memang itu diciptakan kata yang tidak ada di dalam bahasa Arab.
Dan itu dari masa.
Masa di mana kita berkonflik di tengah comebacknya Belanda.
Bang Ican, kalau kita bicara konteks kekinian.
Tapi saya akan tentu saja ngajak Bang Riza untuk jalan-jalan ke belakang.
saya boleh juga lihat belakang
Tugas Anda yang menghubungkan ini.
Kalau kata Pak Habibie ini generasi antara.
Antara 45 dan generasi zaman now.
Tapi seberapa penting?
Sebenarnya kita kalau kita bicara kedewasaan berpolitik.
Seberapa penting kita bisa merefer para founding fathers tadi yang foto-fotonya kita putar?
Ada Agus Salim, ada Soekarno, Baswedan, you name it.
Nasir mungkin, Wahid Hashim.
Suasana waktu mereka lahir kan suasana berjuang.
Suasana berjuang itu secara kolektif membuat semua orang.
Dan elitnya pasti akan menjalani hidupnya sebagai pejuang.
Tentu ada yang jadi pengkhianat.
Tapi pejuang itu mengisi seluruh perlengkapan.
Hidupnya dengan ada yang belajar bela diri.
Ada yang membaca seluruh informasi yang menurut dia bisa dia pakai kelak untuk memerdekakan bangsa ini.
Dan kesadaran sosialnya.
Tapi kalau kita membandingkan dengan begitu saja ke sekarang.
Gini, tidak mungkin ada diskontinum.
Pasti ada kontinumnya antara masa lalu dengan masa sekarang.
Pasti ada sambungannya.
Tapi bahwa dia akan sejajar nggak mungkin.
Tantangannya mungkin beda. Terus.
Dari perspektif yang lebih luas lagi.
Seberapa layak kalau kita bicara kedewasaan berpolitik?
Apa namanya, kita merefer orang-orang yang ada di gambar itu.
Sedih sebenarnya.
Sedih itu tadi.
Mungkin dulu waktu untuk membaca banyak sekali.
Membaca dan berdiskusi gitu.
Sekarang waktu ketat betul.
Sehingga untuk bersilaturahmi dari sekarang saja nih.
Bersilaturahmi dari satu tempat ke tempat lain.
Mungkin tidak cuma 5 menit pergi, 5 menit pergi.
Dan yang dikunjungi banyak gitu.
Kalau Anda politisi akan berkunjung ke banyak sekali tokoh.
Rumah yang terbuka tadi. Nah,
Dengan demikian maka tidak ada internalisasi.
Jadi misalnya saya ketemu dengan Bung Rizal begini.
Kalau ketemunya hanya sekarang kan.
Pasti kami tidak akan mendapatkan banyak sekali interaksi yang lebih dalam.
Nah, kedalaman itu yang barangkali.
Apakah dengan kecepatan informasi terus kita meninggalkan kedalaman?
Apakah dengan masifikasi di mana mana terus kita menjauhi kesendirian?
Kesendirian itu kan membuat orang berefleksi.
Refleksi buat orang itu sehat.
Membuat orang itu awas gitu.
Kan orang yang disuruh yoga kan diawas.
Sehingga barangkali keriuhan ini yang mungkin juga salah satunya disumbangkan oleh media massa.
Siapa media massa?
Makanya media massa harus juga memberi obat.
Yaitu memberikan refleksi refleksi.
Di samping berita-berita yang mungkin cepat itu.
Jadi Anda apresiasi tema seperti ini ya?
Kalau bisa tema-tema begini perlu hampir setiap kejadian sejarah, situasi terkini.
Dipotret dengan perbandingan masa.
Baik sekali.
Itu yang mau saya tanya ke Bang Rizal sebenarnya.
Bagaimana kemudian di zaman dulu, di zaman revolusi, pasca revolusi atau pasca kemerdekaan.
Bagaimana para founding fathers kita, bapak-bapak kita itu mengelola perbedaan politik.
Pertarungan politik yang keras tapi tidak menghancurkan sisi kemanusiaan.
Tidak menghancurkan persaudaraan.
Dan sama-sama punya visi yang sama.
Kami akan segera kembali.
Alhamdulillah Ihsanul Lembah mengapresiasi judul ini.
Makanya Anda harus membuktikan apresiasinya dengan berkasih cerita-cerita yang paling tidak menginspirasi kita.
Kalau kita bicara pertarungan politik, perbedaan politik.
Sekarang ini kan ujungnya itu 21-22 Mei ketika sampai ada korban konflik fisik.
Apa yang terjadi masalah?
Ya, rekonsiliasi itu yang penting kita mengakui kesalahan.
Merasa paling benar.
Nah, misalnya di tahun 45 itu Sahrir itu orang yang paling keras bersama kelompok pemuda yang dibina dia.
Itu mengkritik Bung Karno dan mengatakan Bung Karno udah dalam tanda petik jompo, tidak punya keberanian begitu ya.
Sehingga proklamasi itu seolah olah bukan pemberian Jepang.
Bukan hadiah dari Jepang.
Jadi Syahrir sangat kontra dengan Soekarno, dengan Hatta.
Sangat kontra dengan Soekarno dan Hatta.
Dengan Soekarno dan Hatta.
Tapi setelah Indonesia merdeka, orang pertama yang diangkat jadi Perdana Menteri itu namanya Sultan Syahrir.
Dan dalam historiografi itu disebut kudeta diam-diam gitu ya.
Bayangkan negara Republik Indonesia itu, Soekarno baru jadi presiden diubah menjadi negara konsep demokrasi parlementer.
Di mana Syahrir menjadi Perdana Menteri dan memegang seluruh urusan pemerintahan.
Soekarno bisa menerima karena Soekarno bersama Syahrir sudah berrekonsiliasi, melihat bahwa ini bukan saya ada salahnya.
Tidak selamanya saya benar.
Syahrir juga melihat seperti itu.
Jadi mereka bisa melihat bahwa.
Kalau Indonesia dibiarkan tetap seperti yang dibayangkan Bung Karno, maka Indonesia itu akan dicap sebagai buatan Jepang.
Maka Syahrir diangkatlah sebagai orang yang dianggap bersih dari Jepang.
Jadi membilas, cuci piring.
Iya, jadi Soekarno merelakan kekuasaannya diberikan kepada Syahrir.
Orang yang bahkan menulis pamflet yang bilang Soekarno seorang kolaborator.
Nah, ini pelajaran yang menarik menurut saya dalam politik bahwa.
Konflik itu bisa menyehatkan dan menguatkan untuk membuat konstruksi bangsa yang lebih baru dan lebih kuat.
Dan waktu itu nggak sedikit dikit dilapor ke polisi.
Nah, contoh yang berikutnya menurut saya adalah kisah tentang bagaimana foto yang sangat monumental yang kita kenal sampai sekarang sering muncul gitu ya.
Berpelukannya antara Bung Karno dengan Panglima Besar Jenderal Sudirman di teras Istana Negara ketika ibu kota masih di Jogja tahun
Bayangkan satu tahun sebelumnya itu Sudirman itu datang menghadap Bung Karno dan bilang.
Bung harus menunaikan janji Bung. Ketika Belanda bikin agresi lagi, Bung akan memimpin perang gerilya melawan Belanda.
Sudirman meminta Soekarno melakukan itu. Soekarno melakukan itu.
Dan Hatta ditagih juga. Bung Hatta pernah berjanji akan bergerilya memimpin di dalam hutan-hutan Sumatera.
Tapi keduanya kemudian bilang.

Marah kan itu, ingkar janji kan.
Bung Karno juga marah karena kemudian disuruh pulang si Sudirman merawat kesehatannya karena baru saja sembuh dari sakit TBC gitu.
Dia malah bergerilya, tidak dengar pimpinan panglima tertinggi Tentara Republik Indonesia Soekarno.
Commander in chief-nya ya.
Mereka malah pergi bergerilya.
tapi tahun seribu sembilan ratus empat puluh sembilan mereka berfoto bersama
Mereka bisa menerima karena.
Mereka mengakui mereka ada salah.
Tidak berebut kebenaran.
Dan bersama-sama bisa memetik hikmah sejarah bahwa revolusi dan keberhasilan Republik Indonesia diterima kedaulatannya, perjuangan revolusi itu.
Itu karena perjuangan bersenjata dipimpin oleh Sudirman dan perjuangan diplomatik dipimpin oleh Soekarno dan Syahrir Hatta.
Pada akhirnya perbedaan itu bertemu dalam satu titik kepentingan bersama untuk mewujudkan Indonesia tadi.
Anda lihat apa asbabunuzulnya atau yang merangsang para orang-orang tadi?
Meskipun Bang Riza tentu saja, apakah saya akan tanya semakin ke belakang akan semakin luntur sebenarnya.
Ketika sudah sampai Soekarno pertengahan, Soekarno akhir, Soeharto awal sampai Soeharto akhir misalnya.
Apakah akan ada konsistensi atau tidak?
Tapi apa yang membuat kemudian fakta atau potret seperti itu bisa terjadi?
Politik atau diplomasi itu kan cara canggih daripada kita berperang.
Artinya itu harus dikerjakan oleh orang orang pintar.
Dengan nutrisi di kepala yang begitu kuat, maka orang-orang itu akan melaksanakan politik dengan secermat-cermatnya, sebaik-baiknya, sebermutu-bermutunya.
Jadi kalau kita lihat politik atau politisi rendah, berarti nutrisi kurang.
Berarti abang pengen ngomong bahwa politik kita nggak punya virtue hari ini.
Artinya nggak punya nilai.
Kan begini. Nutrisinya protein atau apa nih, Bang? Misalnya kalau kita melihat perdebatan-perdebatan di parlemen kita gitu.
Kan ya saya kira sulit mencari orang mengatakan menarik gitu.
Ya kan? Apalagi kalau misalnya CNN taruh kamera banyak itu, gak menarik.
Jadi termasuk akhirnya yang ditulis oleh media karena tidak banyak yang harus ditulis.
Yang ditulis adalah dihitung yang tidur berapa, yang tanda tangan berapa.
Hal-hal yang terlalu remeh temeh.
Tidak salah karena kan mereka nggak bisa membawa pulang laporan lain.
Bukan berdasarkan suatu perdebatan yang katakanlah ada gizinya.
Orang orang ini berdebat secara diameter, bahkan kasar.
Sebagian cerita di sejarah kan mereka teriak-teriak dan segala macam.
Tetapi belakangan kan mereka tahu bahwa itu gimmick saja, apa bukan gimmick.
Itu hal yang tidak penting.
Yang penting adalah mereka punya tujuan bersama.
Tujuan bersama ini kan bisa didapatkan jika orang punya leverage yang sama.
Standar yang sama, bacaan yang sama, informasi yang sama terhadap hal hal penting.
Nah, maksud saya akhirnya politik itu begini.
Gak bisa lagi kita diskusi begini tapi sistem pemilu kita mengejar ngejar pesohor.
Saya tidak anti pesohor tentu.
Pesohor boleh jadi politisi.
Tetapi kan pesohor ada yang pintar dan tidak pintar.
Atau menaruh anak pemimpin daerah, anak-anak untuk.
Maksudnya politik sekarang membuat politik menjadi begitu personal.
Personalisasi itu, saya kira boleh ditujukan dari super elitnya.
Kan kita bisa lihat partai-partai identik dengan orang-orang.
Bukan hanya identik dengan keluarga atau klan, tapi identik dengan orang-orang.
Saat itu politik itu buyar bukan menjadi urusan masyarakat.
Jadi orang semua, jadi di bawah-bawahnya, instrumen di bawahnya akan sama-sama menyetorkan atau menyontohkan perilaku yang dilakukan di atas.
Jadi dulu bisa terjadi karena gizi, kesamaan atau.
Kritik utama para wartawan dan aktivis tahun 80-an adalah Golkar waktu itu sebagai partai paling berkuasa hanya mencalonkan orang-orang yang disebut sebagai anak, menantu, ponakan, ipar dan sebagainya.
Itu kan kritik yang diterjang oleh aktivis.
Lah aktivis itu sekarang ikut menyusun daftar caleg yang mengisi kayak begitu juga.
Terus apa yang sedang kita rubah?
Jadi kebobrokan itu akhirnya diturun temurunkan gitu.
Padahal sejarah itu kan tidak bisa kita membawa sejarah yang tidak baik ke sini.
Yang harus dibawa adalah sejarah yang baiknya.
Begitu banyak sejarah baik waktu itu, kenapa nggak dibawa? Kenapa yang terbawa adalah yang buruk?
Itu dia mau saya tanya ke Bang Rizal, semakin ke belakang.
Itu tadi Anda katakan itu di awal awal masa revolusi gitu kan.
empat puluh an empat puluh sembilan tadi anda katakan
Bilang tadi Anda katakan. Enggak juga.
semakin ke belakang intrusinya
Era belakang juga kita masih bisa dapat cerita.

Hamka itu orang yang berseberangan politik sangat keras dengan Bung Karno.
Bahkan dalam peristiwa peperangan kebudayaan, Hamka itu dicap sebagai seorang plagiator.
Dan diserang habis-habisan oleh Pramudia misalnya begitu ya.
Orang yang ideologinya tepat di belakang Bung Karno, ideologi politiknya.
Tapi begitu Bung Karno meninggal dan banyak kelompok Islam yang bilang.
Jangan disolatkan Bung Karno itu.
Bayangkan, jangan disolatkan katanya.
Karena punya dosa politik dianggap.
Iya, karena dianggap Bung Karno itu komunis, kiri.
Komunis artinya ateis, tidak punya Tuhan begitu ya.
Jahat terhadap Islam.
Tapi Hamka orang yang menunjuk tangan saya yang akan memimpin menyolatkan Bung Karno.
Nah, ini kan ini baru satu cerita.
orang yang menjadi musuh politiknya bung karno
Politiknya yang mengajukan diri tunjuk tangan untuk menjadi imam sholat Bung Karno.
Menyolatkan Bung Karno. Beda sama kejadian 2 tahun terakhir. Yang
Yang menarik begini, saya potong sebentar, ini penting.
Yang menarik, mereka ingin mengatakan bahwa itu cuma politik.
Jadi problem kami cuma politik, hanya politik.
Yang lain-lain kami nggak ada masalah gitu loh.
Sekarang terbalik. Ini masalah politik. Jadi utama sekali.
Politik dijadikan hal yang sangat prinsipil.
Saya mau kasih contoh lagi satu lagi ya.
Tadi Hamka, sekarang kita ngasih contoh seorang Tionghoa namanya Yap Tian Hin.
Yap Tian Hin ini orang yang mengajukan diri seperti Hamka mengajukan diri.
Ketika tokoh tokoh PKI yang besar besar itu ditangkap dan disidang.
Walaupun Yap Tian Hin tahu sidang itu sebenarnya sandiwara.
Seolah-olah itu mereka melalui sebuah pengadilan.
Padahal bukan, sudah jelas akan diponis seperti apa.
Tapi Yap Tian Hin mengajukan diri untuk melakukan pembelaan untuk Subandrio.
Itu tokoh raksasa yang dianggap salah satu aktor gembong dari peristiwa 98.
Dan bukan cuma Subandrio, Oei Tjiotat juga dia menjadi pengacaranya.
Padahal lawan politiknya.
Padahal lawan politiknya.
Dia sering mengkritik PKI, mengkritik Bung Karno gitu ya, yang menahan Sahrir, menahan Natsir begitu ya.
Tapi dia melakukan itu. Itu yang saya bilang di masa lalu.
Politik itu punya virtue, seperti abang kita bilang tadi, punya nilai.
Nilai itu lahir dari mana? Dari perjalanan yang panjang.
Bukan hanya asketisme intelektual, tapi pertemuan di mana akhirnya menghasilkan orang-orang yang sadar bahwa.
Politik yang benar adalah politik yang membela kemanusiaan.
Problemnya adalah apakah orang-orang yang punya virtue dan kesadaran politik seperti itu.
Itu lebih banyak ada di luar kekuasaan.
Anda tadi menyebutkan Profesor Hamka, ada Yap Tiam Him misalnya. Bagaimana dengan kekuatan?
Saya tidak yakin bahwa orang-orang seperti tadi tidak ada sekarang. Ada juga di waktu Orde Baru.
Kan ini soal kita mau bikin kanal, koridor agar orang orang itu masuk dalam sistem. Kan itu aja soalnya.
Soalnya adalah rekrutmen politik. Kan gitu.
Kedua, sistem pemilu, kan gitu.
Itu berpengaruh pada dendam politik yang tidak berkesudahan, apakah permusuhan politik bahkan sampai level bawah akhirnya ini semacam.
Maaf, maaf, saya tidak bermaksud menyerahkan masalah, tapi garbage in, garbage out.
Jadi kalau pola rekrutmennya itu tidak ditata. Coba sekarang saya mau tanya sebagai wartawan.
Waduh, Anda saya di challenge.
Kapan partai politik sibuk?
Atau satu tahun jelang pemilu. Kan bukan begitu.
Artinya kapan mereka bikin kader? Tentu ada yang bikin kader.
Tetapi untungnya setiap tahun ada pilkada, jadi agak sibuk juga, Bang.
Itu juga. Tapi kan yang terjadi kan belum tentu kadernya.
Tetapi yang kemungkinan menang, yang disigi oleh lembaga survei, itulah yang dicari menjadi.
Tapi tidak dipersiapkan, kalah-kalah deh gua majuin gitu loh.
Itu karena sistem atau karena memang kualitas lagi-lagi orang person per person elit elit politik yang katanya punya pengalaman.
Partai juga apa alasannya? Kan harus jelas ideologinya apa.
Budi bikin partai atau Rizal bikin partai, apa maunya? Pakai cara apa? Ideologinya apa?
Itu berpengaruh pada pengelolaan dendam dan kebencian politik.
Itu di masa lalu bukan sekedar urusan politik tapi institusi pendidikan.
Karena dia institusi pendidikan, maka kader itu menjadi penting.
Dan karena kader itu menjadi penting, maka kurikulum ideologis itu menjadi penting.
Nah, setiap kurikulum ideologis itu membentuk karakter tiap orang.
Karena itu Bung Karno di awal-awal tahun 20-an sudah bicara tentang karakter ideologis.
Ada karakter ideologi Islam, karakter ideologi komunis, ada nasionalis.
Nah, setiap karakter ini itu punya virtue. Itu yang membuat mereka berbeda, tapi tujuannya satu, ke Indonesia merdeka.
Diferensiasi dan positioning politiknya sangat berbeda sehingga.
kalau sekarang kan kita mau dari kiri ke kanan itu sama

kita lagi bersemangat
Untuk menarik dalam konteks kekinian bagaimana dendam dan rivalitas politik itu kemudian menjadi makanan sehari-hari.
Dan dikonsumsi publik, baik elit, media massa sampai rakyat.
Kalau kita buka Twitter, Bang Rizal, isinya kan kebencian dan permusuhan politik.
Sampai detik ini meskipun pemilu katanya sudah berakhir.
Ini ada kayaknya apakah ini menjadi oase di padang pasir atau tidak?
Diakini bisa menjadi obat mujarab untuk mempererat persaudaraan, bahkan memperbaiki hubungan yang renggang.
Kali ini putra Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono, Agus Harimurti Yudhoyono dan Edi Baskoro Yudhoyono.
Bersilaturahmi Lebaran di kediaman pribadi Presiden kelima Megawati Soekarno Putri Rabu siang.
Agus Yudhoyono dan Edi Baskoro tiba di kediaman Megawati di Teuku Umar Menteng, Jakarta.
Pusat bersama pasangan masing-masing selama kurang lebih 30 menit lah.
AHY dan keluarga bersilaturahmi dengan Presiden kelima Megawati Soekarno Putri dan keluarganya.
Dari informasi gambar yang kami dapat dan Anda saksikan di layar kaca Anda.
Terlihat suasana hangat dan akrab antara putra SBY dengan keluarga Megawati.
Bahkan mereka menyempatkan bersuah foto bersama.
Rasanya tidak terlihat lagi wajah ketegangan hubungan antara orang tua mereka.
SBY dan Megawati yang selama ini terlihat buruk.
Di publik.
Oke, itu satu wujud yang nggak tahu apakah itu oase di padang pasir dengan konteks kekinian, Bang Rizal, dari apa yang Anda bicarakan.
Atau ini jauh sekali dibanding value dan virtue yang apa yang dilakukan orang orang yang tadi Anda sebut?
Ya, menurut saya ini ini disebut oase, menurut saya itu menandakan bahwa proses kita menjadi nation itu dalam masalah besar. lumayan apa kagak nih
Dan menurut saya ini bukan rekonsiliasi.
Karena rekonsiliasi itu artinya kita itu punya masalah, lalu masalah itu dibuka, dicari kebenarannya, diakui gitu ya.
Kemudian baru memaafkan. Jadi menurut saya ini mungkin silaturahmi biasa.
Dan kita tidak patut menyebutnya dengan menggunakan kata rekonsiliasi begitu.
Karena punya problem misalnya kalau misalnya SBY berkait dengan.
Sarwo Edi begitu dan Mega berkait dengan Soekarno dan kita bicara peristiwa 65.
Yang satu jenderal yang mengaku membunuh besar-besaran.
Apa orang yang disebut Soekarnois atau komunis.
Sementara yang satu adalah anak dari orang yang sampai saat ini bahkan disebut sebagai orang yang berdiri menjadi dalang peristiwa 65 begitu.
Kalau ini rekonsiliasi yang benar menurut saya.
Hal yang seperti ini dibicarakan.
SB dan Mega yang dianggap konflik tegang bertahun-tahun itu jauh dari kata konflik seperti yang kita bayangkan. Jauh panggang dari
Tapi ini bukan rekonsiliasi.
Ini menurut saya urusan jangka pendek.
Di masa lalu kita melihat pikiran-pikiran yang jangka panjang.
Tadi saya jelaskan bagaimana Syahrir dengan Soekarno bisa rekonsiliasi begitu ya.
Bahkan Bung Karno disebut sebagai kolaborator Jepang begitu.
Dalam pamflet perjuangan kita begitu ya. Itu yang keras itu menghina sekali.
Bung Karno bisa menerima karena melihat masa depan Indonesia yang dipertaruhkan kalau dia tetap bersikukuh.
Bagaimana Anda membandingkan dengan fenomena, ya sorry itu saya cebong dan kampret saat ini?
Yang sampai kayaknya bagi publik ini terutama anak-anak zaman now ini itu udah.
Menurut saya kita kehilangan kiblat. Istilah Bung Hatta, kita perlu teladan.
Dan elit itu harus menjadi teladan. Dan hari ini kita krisis teladan.
Kalau kita diskusi rekonsiliasi, kita banyak merasa rindu begitu.
Kok hari ini tidak ada tokoh tokoh seperti di masa lalu?
Artinya hari ini kita krisis teladan pada yang hidup. Karena itu kita pulang ke rumah sejarah.
Ngidupin yang udah mati. Karena kita rindu.
Kita panggil mediatornya.
Iya, kita mesti Supaya mereka bicara dan mengajarkan kita apa yang disebut sebagai elit. untuk membangkitkan memori itu.
Pemimpin nation, bangsa begitu, dan berhubungan satu sama lain dan menyelesaikan masalah-masalah mereka.
Seberapa sulit menciptakan sebuah
Apa ya, sebuah mimpi kita punya virtue, value yang besar seperti tadi Bang Rizal katakan?
Untuk konteks kekinian.
Saya ingin memberitahu bahwa teman teman media punya fasilitas untuk melakukan itu.
Ini kayak orang yang bisa bikin gini. Kita ingin punya tim sepak bola.
Tapi kita tidak pernah bikin lapangan sepak bola yang cukup.
Jadi kalau media-media tidak lagi menyajikan orang-orang berkelahi. No, no, no, no.
Media melayani publik, sebagian kecuali CNN ini.
Media yang lain memakai public domain kan, milik publik.
Jadi jangan lagi mengadu-adu orang, politisi, ilmuwan, segala macam.
Atau dicari yang kecenderungan tidak berkelahi lah.
Karena perkelahian di layar televisi lebih keras ke bawah.
Implikasinya. Nah, ini kan dikirimkan, direproduksi oleh media.
Saya tidak mengatakan bahwa semua media melakukan itu.
Tapi kalau ingin diperbaiki juga media yang bisa melakukannya.
Jadi dengan mencari, memang rada capek, mencari orang-orang yang kira-kira punya pengetahuan yang cukup.
Lebih tenang dan tidak asal berbeda menyerang dan menggunakan kosakata yang. Bagaimana kriteria
Apakah harus umurnya punya umur tertentu?
Kualifikasi misalnya harus ketua Muhammadiyah, ketua NU, mantan pengurus besar apa gitu, atau mantan menteri atau apa.
Itu juga dibutuhkan.
Tetapi yang mau saya katakan bahwa kan media ini mengirimkan pesan pesan.
Mengirimkan informasi, mengirimkan hasil refleksi orang itu yang sudah matang dikelolanya sendiri.
Sehingga dia mengirimkannya kepada audiens.
Kalau melihat fenomena ini kita bicara konteks kekinian.
Melihat fenomena itu banyak orang yang memuji, rasanya agak dadanya tuh bahkan sampai dielus-elus katanya.
Segitukah kita memang kering sekali kalau kata
Saya tidak ingin mengatakan itu buruk. Ini drama yang baik.
Dan ya hidup itu ada dramanya.
Tetapi benar yang dikatakan oleh Bung Rizal bahwa.
Berani nggak kita menggali lagi?
Apa dibalikkan kalau kita lihat simbol misalnya, kan semua ada simbolnya.
Bahwa Pak Agus Yudhoyono dan Pak Edi Baskoro Yudhoyono cucu dari Pak Sarwo Edi.
Yang notabene ikut menumpas gerakan yang katakanlah dulu yang menyebabkan Pak Karno jatuh.
Ada cucunya juga di situ.
Hal lebih prinsipil untuk diributkan menjadi permusuhan antara Mega dan SBY dibandingkan.
Maksudnya Pak SBY kan sudah pernah melangkah.
Memberikan gelar pahlawan nasional kepada Bung.
Bukan hanya mereka.
Tapi tidak membuka sejarah yang selama ini diselubungi kabut gelap tentang Soekarno.
Nah, supaya kabutnya kita terangkan, kita harus break dulu.
Supaya kita lebih terang menatap masa depan, kami akan segera kembali.
Kalau kita bicara dendam politik masa kini, kita akan yang terbayang di anak-anak zaman now, Cebong versus Kampret, Jokowi versus Prabowo.
Bahkan di zaman demokrasi modern, era reformasi ada SBY versus Mega mungkin.
Lagi-lagi terakhir, apakah dendam politik, pertarungan politik itu seperti itukah yang bisa kita bayangkan sekarang?
Dan lagi-lagi apa yang paling penting kita harus belajar ke belakang?
Ya, politik kita hari ini sebenarnya politik yang tidak mencerminkan dan akan malu kalau kita buka lembar sejarah ke masa lalu.
Misalnya hampir semua tokoh politik hari ini yang bertarung ya, itu ingin menjadi Bung Karno dalam tanda petik.
Misalnya waktu 2014 Pak Jokowi itu mengidentifikasi diri dengan Bung Karno, Pak Prabowo mengidentifikasi diri dengan Bung Karno.
Bahkan bajunya dimirip-miripin ya. Pak Prabowo.
Pak Jokowi deklarasi di Gedung Juang yang katanya gedung
Itu identik dengan Bung Karno, walaupun gedung itu sebenarnya identik dengan lawan politik Bung Karno namanya Tan Malaka.
Pak Prabowo deklarasi di rumah Polonia, rumah yang pernah dipinjamkan oleh cucu Oei Tiong Ham kepada istri Bung Karno yang muda, Yurike Sanger.
Semua ingin jadi Bung Karno, tapi menurut saya semua sesungguhnya tidak mengerti Bung Karno.
Misalnya Bung Karno di masa akhirnya itu menunjukkan kenegarawanan yang luar biasa.
Ketika tentara-tentara itu menghadap dan bilang putih kata Bung Karno, putih kata.
Kami siap perang untuk Bung Karno.
Tapi Bung Karno bilang, tidak perlu, biarlah aku yang hancur daripada bangsaku yang aku buat sejak awal bersama kawan-kawanku seperjuangan ini.
Dia bisa melihat sesuatu yang jauh lebih besar gitu ya.
Atau menurut saya yang menarik adalah bagaimana dendam itu dilumatkan.
Hatta itu berhenti jadi wakil presiden di pertengahan tahun 19.
Karena kecewa dengan Bung Karno.
Banyak sekali kecewanya.
Kemudian dia menulis surat menuangkan kekecewaan sampai tahun 1960-an.
Menulis kritik yang keras demokrasi kita di tahun 1960-an.
Sebagai antitesis atau lawan dari politik demokrasi terpimpin.
Dia menulis demokrasi kita itu.
Tapi begitu Bung Karno tanggal 9.
Tahun 1970 itu Bung Karno sakit dan Hatta menjenguk.
Bagaimana Hatta di hadapan Bung Karno yang sakit.
Itu mereka tidak bicara keduanya.
Dan hanya berpegangan tangan.
Bagaimana mereka mengenangkan masa lalu.
Dan melumatkan seluruh dendamnya.
Karena mereka pikir kita sudah berjuang sebaik-baiknya.
Sekuat kuatnya untuk negara.
Dan sekarang kita akan serahkan kepada generasi yang selanjutnya.
Semoga mereka bisa lebih baik.
Alangkah sedihnya kalau mereka melihat kita hari ini kayak begini.
Nggak bisa melumatkan dendam.
Untuk hal yang lebih besar lagi.
Apalagi hari ini kita peringati sebagai ulang tahun.
Bung Karno.
Jadi penting sekali kita merefleksikan hal itu.
Bang Ican terakhir, 3 menit.
Kita harus bisa menyerap api Bung Karno.
Bukan yang lain-lainnya.
Jadi apa yang penting dari Bung Karno?
Yaitu dia atau beliau itu betul betul menaruh seluruh hidupnya kepada republik.
Bung Hatta juga tidak kalah heroiknya gitu.
Wakil presiden mundur.
Sekarang menteri pun suruh mundur kagak mau.
Belum inkrah dan segala macam. Nah.
Tapi yang mau saya katakan bahwa pertemuan simbolik antara Mbak Puan sama Mas Agus.
Itu penting sebagai titik masuk agar kita melangkah lebih dalam lagi.
Dan Pak SBY ketemu juga sama Ibu Mega.
Habis itu.
Kemarin pada momen kemanusiaan, momen kedukaan.
Tapi setelah ini mungkin bertemu lagi.
Dari situ kan kita sekarang anggaplah sudah sampai di teras nih.
Kita masuk ke dalam rumah masalah tadi.
Yang dikatakan oleh sejarawan kita Bung JJ Rizal.
Supaya gini, tidak ada bangsa yang akan maju kalau kakinya yang satu masih terjerat masa lalu.
Amerika melewati sejarah yang berat, tapi mereka lepas.
Eropa mengalami masa kegelapan dan lepas.
Mungkin Tiongkok juga.
Nah, apa yang menjerat kita? Kita periksa.
Saya kira kita semua tahu apa masalah-masalah itu.
Dan tidak usah lagi saling nuntut-nuntut.
Oh, lu yang salah, lu yang harus. Enggak.
Tunjukkan maju ke depan, katakan saya maafkan orang itu.
Mandela melakukan itu.
Mandela yang paling tersiksa dengan apartheid.
Tidak dianggap manusia. Apartheid itu kan tidak dianggap manusia tuh.
Tapi dia yang pertama kali tidak bilang, "Hei botak, kau begini begitu," enggak.
Dengan demikian, Mandela mengatakan derajat saya lebih tinggi dari orang-orang itu.
Nah, apakah itu kita mau peragakan?
Atau kita sekedar baku hantam sana sini, saling lapor polisi.
Makanya perlunya saya undang Bang Rizal dan juga Bang Ican di sini.
Untuk bisa kasih perspektif itu supaya yang paling penting.
Semua boleh berkuasa, semua boleh bertarung, semua boleh punya.
Ada dua hal kan.
Hari lahir Bung Karno, hari raya Idul Fitri, kita harus menghasilkan keadilan dan kemakmuran.
Intinya semua orang boleh bertarung politik.
Boleh saling membenci secara politik.
Tapi harus berakhir dengan untuk kepentingan bangsa.
Untuk publik, untuk republik, itu yang paling penting.
Terima kasih Bang Ican, terima kasih Bang Rizal.
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses.
Dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung.
Kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.